Tim gugus tugas COVID-19 Kecamatan Tambora.
Kembali mendatangi warga RW 7.
Kelurahan Jembatan Besi Tambora, Jakarta Barat, Rabu sore.
Dari 4 warga di kawasan ini yang menjalani tes swab tahap pertama.
Tiga di antaranya dinyatakan positif COVID-19.
Mereka adalah seorang imam berinisial O.
Yang sempat memimpin sholat tarawih di sebuah musola.
Istri serta menantu O.
Sementara anak perempuan O dinyatakan negatif.
Dan diperbolehkan pulang untuk menjalani karantina mandiri.
O dan istrinya kini sudah menjalani isolasi di rumah sakit rujukan.
Namun demikian, petugas kesulitan mengevakuasi menantu O.
Yang dinyatakan positif COVID-19 karena tengah sakit stroke.
Namun yang menjadi kendala kita.
Suami tersebut ini mengalami penyakit stroke.
Jadi perlu penanganan khusus untuk dilakukan evakuasi ke rumah sakit.
Sementara itu, 28 orang warga yang sempat mengikuti sholat tarawih.
Yang dipimpin O di Musola Baitul Muslimin.
Kini berstatus orang dalam pemantauan atau ODP.
Ke-28 orang tersebut kini harus menjalani isolasi mandiri.
Mereka sudah menjalani tes swab.
Yang hasilnya baru akan diketahui pada hari Minggu mendatang.
Di Kecamatan Rungkut, Surabaya.
Sebanyak 188 warga dinyatakan reaktif.
Usai menjalani rapid test di halaman Masjid Kedung Baruk.
Rapid test yang digelar Pemkot Surabaya ini.
Diikuti 431.
Warga dari dua kelurahan di Kecamatan Rungkut.
Serta 37 orang yang berasal dari luar Surabaya.
Rapid test digelar untuk menjawab keresahan warga.
Karena sebelumnya ada seorang warga yang meninggal dunia.
Dan keluarganya menggelar tahlilan.
Yang mengundang banyak warga sekitar.
Ditambah lagi, di kawasan ini banyak buruh pabrik rokok Sampurna.
Ratusan warga yang dinyatakan reaktif.
Selanjutnya dibawa ke rumah sakit rujukan di kota Surabaya.
Untuk menjalani tes swab.
Mereka yang hasil tes swabnya.
Positif akan dibawa ke rumah sakit rujukan COVID-19.
Untuk menjalani perawatan.